Jadi kita ingin orang itu nyaman, nggak khawatir.
Namun sudah menjadi salah satu jajanan pasar.
Tulisan-tulisan, kajian-kajian mengenai kebaya itu sebenarnya sudah banyak.
Beli di 5.400 sampai 5.700.
Karena kita 2 minggu lagi.
Pada siang hari ini mendekati jam 11 memang indah sekali bisa berada di Bundaran HI.